Setelah hampir 2 tahun manggung secara virtual, para musisi sudah boleh mengadakan konser secara langsung di DKI Jakarta.
Pelonggaran aktivitas konser musik tertuang dalam Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 57 Tahun 2020.
Yang mengatakan DKI Jakarta diizinkan berkegiatan seni, budaya, dan sosial yang menimbulkan kerumunan dengan sejumlah syarat protokol kesehatan.
Pelonggaran kebijakan ini menjadi berita baik bagi Wendy, pemilik venue dan manajer band lokal Seringai.
Buat saya sih angin segar ya, karena yang paling menderita salah satunya adalah teman-teman dari industri pertunjukan, industri musik, dan juga industri kreatif lainnya.
Dan ini menurut saya sih harus segera direspons gitu dengan cepat.
Selain kapasitas maksimal 75%, penonton juga diminta untuk tidak berdiri dan berlalu lalang selama konser.
Melainkan duduk di kursi yang telah disediakan.
Menurut Wendy, kebijakan untuk harus duduk saat menonton konser ini berat bagi para musisi.
Kondisinya justru semakin berat, karena saya adalah band manager dari Seringai.
sebuah band heavy metal gitu ya, sebuah band high octane rock yang memang kita yang paling pertama terdampak.
Dan sampai hari ini kita belum manggung.
Jadi kita sudah vakum itu sebenarnya nyaris 2 tahun.
Buat musik-musik heavy metal seperti Seringai ya, Burgerkill ataupun Dead Squad, ini kondisi yang sangat pelik gitu.
Karena karakter penonton kita adalah ya mereka guyup gitu ya.
Mereka nonton musik ini interaktif sekali dengan musisinya, mereka moshing, mereka stage diving.
Mereka headbanging dan sing along gitu ya.
Jadinya kontak fisik itu nggak mungkin dihindari.
Jadi sulit membayangkan band-band ini mewajibkan penontonnya untuk duduk atau tertib rapi kayak nonton konser opera tadi.
Sejumlah protokol kesehatan lainnya termasuk penggunaan aplikasi Peduli Lindungi serta mengenakan masker.
Menurut Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi.
DKI Jakarta, penyelenggara konser yang melanggar protokol kesehatan akan mendapatkan sanksi.
Banyak, Mbak, ada beberapa pihak yang pasti akan melakukan pemantauan selain kami, Satpol PP, tiga pilar, kepolisian.
Sampai seluruh pihak yang menjadi penanggung jawab dari penyelenggaraan konser itu akan mengawasi kegiatan konser.
Karena ini memang pada saat pandemi ini yang dihindari adalah kerumunan.
Tapi dengan menjadikan konser ini konser yang bertanggung jawab untuk masing-masing pihak bahwa ekonomi tetap harus tumbuh.
Tapi yang tidak kalah penting adalah menjaga bahwa prokes itu dijalankan.
Memang sulit, tapi ini memang menjadi tanggung jawab kita masing-masing.
Kalau sanksi administratif, kita akan berikan satu teguran, atau kedua kita kenakan denda, ketiga sampai kita terakhir adalah.
Perizinan atau pencabutan perizinannya.
Diizinkannya konser musik selama PPKM level 1 merupakan upaya pemerintah untuk mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
Khususnya di sektor pariwisata seiring dengan membaiknya situasi pandemi COVID-19.